Pemirsa, hari ini kita akan melihat bagaimana kegiatan CSR Plossa dan PT Kereta Commuter Indonesia dalam menghadapi pandemi.
Kita dari Enesis Group sebagai produsen dari Plossa turut bangga dan sangat bahagia bisa berkontribusi untuk adaptasi kebiasaan baru bertransportasi.
Dalam bentuk pemberian masker dan pemberian plosa kepada konsumen-konsumen yang berada di Commuter Line.
Terima kasih saya ucapkan kepada Plosa dalam sosialisasi beradaptasi norma kebiasaan baru bertransportasi dalam rangka sosialisasi 3M.
Di masa pandemi, wajib pakai masker setiap hari. Namun terkadang bikin kita merasa nggak nyaman.
Untungnya ada Plossa. Oleskan Plossa pada masker kain dan rasakan sensasi menyegarkan.
Nafas pun jadi lega. Jangan lupa bawa Plosas.
Setiap saat, aman dan nyaman dengan Plossa.